Bank Sentral Asia menyiapkan belanja modal 4 triliun rupiah.
Untuk mengakuisisi dua bank buku satu.
Guna mendukung bisnis digital dan financial technology atau fintech.
Aksi korporasi ini dilakukan karena terbatasnya.
Kemampuan perseroan di bidang bisnis digital dan fintech.
Presiden Direktur BCA Yahya Setiaatmadja mengatakan.
Kedua bank ini akan berfokus pada bank digital.
Karena selama ini BCA tidak terlalu berani bereksperimen.
Lantaran jumlah nasabah yang banyak.
Selain itu, bank swasta terbesar di Indonesia ini.
Mengaku siap memberi pembiayaan bagi perusahaan negara.
Yang ditunjuk pemerintah untuk mengelola tambang milik PT Freeport Indonesia.
Jika perusahaan asal Amerika Serikat ini hengkang dari Indonesia.